Sementara itu, helikopter jenis Bell 206 mengalami kecelakaan di Papua.
Sabtu pagi sekitar pukul 8.15 waktu Indonesia Timur.
Satu orang tewas dan tiga lainnya terluka parah.
Empat orang menjadi korban dalam musibah kecelakaan helikopter jenis Bell 202.
Di daerah Ciriwo 99 Kabupaten Paniai, Papua.
Pilot bernama Karmana tewas di lokasi.
Sedangkan 3 penumpang yakni Ajo, Darwis, dan Anwar mengalami luka serius.
Dan dibawa ke Rumah Sakit Nabire, Papua.
Hingga Sabtu malam, perusahaan penyewa helikopter naas tersebut belum memberikan keterangan resmi.
Namun Kapolres Nabire AKBP Semironi Aba yang mengunjungi Rumah Sakit Nabire.
Membenarkan helikopter tersebut jatuh pada Sabtu pagi.
Hari ini hari Sabtu tanggal 4 Mei 2000.
Telah terjadi laka udara.
Yaitu pesawat heli PT Amor yang berangkat dari stay di Nabire dan berangkat dari Nabire sekitar pukul